Dalam hak angket itu, DPR kewenangannya besar sekali.
Bahkan kalau saya misalnya mengusulkan agar presiden itu harusnya ditanya.
Bagaimana sebetulnya ada KPK yang bekerja tanpa koordinasi dengan presiden?
Saya sendiri harusnya presiden dihadirkan. Bagaimana tanggapan presiden?
Apakah memang menurut Presiden itu wajar ada lembaga yang bekerja?
Satu sisi presidennya ngomong ke mana-mana, kita anti korupsi, kita anti korupsi.
Tapi orang ditangkap ada setiap hari.
Apa enggak ganjil itu di kepala presiden tuh?
Nyatanya orang ditangkap setiap hari.
Terus fungsi presiden dalam pemberantas korupsi apa?
Lawong tiap hari ada korupsi kok.
Apa boleh presiden mengatakan saya punya prestasi memberantas korupsi?
Loh, buktinya tiap hari ada kok.
Nah ini yang kayak begini, kalau menurut saya sih angket harusnya juga manggil presiden.
Ini ada apa ini?
Presiden sadar nggak bahwa ini ada elemen yang bekerja di bawah dia?
Presidennya bengong jadi konsumen.
Padahal yang disumpah oleh rakyat untuk bertanggung jawab kepada jalannya pemerintahan negara.
Tapi presiden banyak nggak tahu.
Tiap hari hakim ditangkap.
Loh, ini menyangkut kredibilitas negara loh.
Kalau negara kita diisukan di luar negeri sebagai negara korup.
Akhirnya modal nggak mau datang, investasi nggak datang.
Yang diminta pertanggung jawab siapa?
Nggak ada tanggung jawab KPK soal itu.
Itu tanggung jawab presiden.
Tapi pertanyaannya, presiden sadar nggak dengan ini?
Saya malah di ujung.
Setelah semua temuan ini lengkap, ya presiden harus ditanya.
Sampean mau ke mana, Pak?
Iya, enggak, setelah memanggil KPK menjelang keputusan rekomendasi.
Presiden ditanya, Pak sampean ini mau ke mana ini dengan keadaan ini?
Bapak mau lost control terus tiap hari keadaan kayak begini?
Tapi memang itu perlu, Pak, dipanggil ke Pansus, nggak perlu misalnya pimpinan.

Harus ditanya dalam pemeriksaan dong.
Sebab jangan-jangan saya ada kecurigaan ya.
Jangan-jangan ini kecurigaan saya.
Presiden nggak mau tahu dengan operasi KPK.
Artinya nggak mau tahu gitu, terserahlah mau ditangkap mau apa.
Jangan-jangan begitu gitu.
Wah, itu kalau terjadi bahaya itu.
Bisa dibilang presiden lepas tangan terhadap pertanggungjawaban pemberantasan korupsi.
Dan ini bisa merupakan satu kesalahan yang fatal.
Karena tidak boleh ada satupun lembaga negara yang beroperasi di dalam tubuh pemerintahan kita ini.
Terutama yang ada di kamar eksekutif yang tidak dalam kendali presiden.
Karena kalau bicara domain, KPK ini domainnya eksekutif.
Dia jelas bukan legislatif.
Dia jelas bukan yudikatif.
Dia bukan lembaga peradilan.
Tapi dia menggunakan kewenangan-kewenangan eksekutif.
Menyidik, menyelidik, menangkap, menggeledah.
Mencekal, ini semua kan kewenangan-kewenangan eksekutif.
Yang berada dalam kendali dan tanggung jawab presiden.
Tapi kalau presiden tiba-tiba nggak mau tanggung jawab dan nggak mau tahu.
Presiden bisa dipersalahkan karena membiarkan KPK bergerak.
Tanpa kendali presiden.
Tanpa pertanggungjawaban presiden.